Pertama, kami mendengar informasi terkait adanya aksi massa damai.
Yang diperkirakan dihadiri oleh kurang lebih 100.000 orang pendukung dan pemilih pasangan Prabowo Gibran.
Yang dipusatkan di depan kantor Mahkamah Konstitusi.
Aksi damai pendukung dan pemilih.
Rencananya akan digelar pada hari Jumat tanggal 19 April 2024 pukul 14.
Aksi damai tersebut digelar untuk merespon berbagai tuduhan, penghinaan, pelecehan.
Yang ditujukan kepada pemilih pasangan Prabowo Gibran.
Juta orang yang melaksanakan hak pilihnya untuk memilih pasangan Pak Prabowo dan Gibran.
Karena disuap dengan bantuan sosial.
Mas, besok katanya ada demo besar-besaran menjelang putusan MK ya, Mas?
Demo besar-besaran menjelang putusan MK.
Demonya basis masanya pendukung Prabowo Gibran gitu katanya.
Mungkin ada pesan, Mas, kalau memang ada demo.
Ya, yang penting tertib semua lah dan tidak mengganggu aktivitas warga.
Saksikan program-program Kompas TV melalui